Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Kepolisian daerah Jawa Timur berhasil membongkar sindikat judi online di Surabaya dan Kota Malang.
Dalam praktiknya, sindikat yang melibatkan empat tersangka ini memiliki omset hingga 2 miliar rupiah setiap minggunya.
Tim Jatanras Ditreskrimum Polda Jatim kembali membongkar sindikat judi online di wilayah Malang dan Surabaya.
Dalam penggerebekan, polisi berhasil menangkap empat orang tersangka yang diduga sebagai otak dan pengendali dua situs online.
Yakni bernama www.sboebe.com dan www.ibcbet.com.
Situs ini diketahui sudah beroperasi selama 3 tahun dengan omset mencapai 2 miliar rupiah setiap pekannya.
Selain membuka judi online, dua situs itu juga membuka taruhan dalam bentuk judi togel.
Tak heran, dalam sekali bukaan.
Bandar judi online ini bisa meraup untung hingga 800 juta rupiah.
Sementara polisi saat ini tengah fokus mengejar tersangka utamanya.
Ini ada hubungannya dengan jaringan luar negeri atau cuma dalam negeri?
Pasti ada ya, karena ini kan tempat-tempat ini kan ada di negara-negara tertentu seperti yang tadi sampaikan Pak Kabid kan.
Di Indonesia nggak bisa, pasti dia server utamanya di luar negeri pasti.
Selain menangkap empat tersangka, polisi berhasil menyita barang bukti berupa uang tunai.
Senilai 2 miliar rupiah.
Lebih, belasan unit handphone, kartu ATM, lembar cek kwitansi, buku tabungan,
Hingga peralatan internet lengkap dengan laptopnya.
Keempat tersangka dijerat dengan Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Dengan ancaman hukuman maksimal 4 tahun penjara.